Pelita Jaya masih belum terkalahkan dan kembali membukukan kemenangan kedua di IBL Seri 4 yang berlangsung di Britama Arena, Jakarta.
Bertemu dengan Pacific Caesar Surabaya, Pelita Jaya menang tipis dengan skor 55.
Pacific membuktikan diri sebagai salah satu tim kuda hitam di IBL musim ini.
Bertemu dengan Pelita Jaya yang belum terkalahkan di musim ini, Pasifik mampu mengimbangi permainan pemain Pelita Jaya.
Defense ketat dari Pacific bahkan membuat bintang Pelita Jaya Wayne Bradford hanya mampu mencetak 5 angka di pertandingan ini.
Tertinggal di dua kuarter awal, Pacific lewat dua pemain asingnya, David Seegers dan Michael Fay, mampu mengejar hingga hanya tertinggal 3 angka di kuarter ketiga.
Poin dari David Seagers di sisa waktu kurang dari 2 menit di kuarter 4 membuat Pacific hanya tertinggal 2 angka.
Namun kurang tenangnya saat melakukan serangan di saat-saat menentukan membuat Pasifik tak mampu mengungguli perolehan angka Pelita Jaya.
Raihan 13 angka dan 10 rebound dari Daniel Wenas serta tambahan 15 angka dari Saverius Prawiro akhirnya membawa Pelita Jaya menang.
Di pertandingan sebelumnya, NSH Jakarta masih belum dapat meraih kemenangan pertamanya di IBL musim ini.
Bertemu dengan BSB Hang Tuah, NSH kembali harus menelan kekalahan ke-8 di musim ini.
Raihan 27 angka dan 10 rebound dari Keenan Pelmore membawa Hang Tuah menang.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.
Dan saat ini kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji yang berada di Britama Arena Jakarta.
Angga, hari ini terdapat pertandingan big match antara Stapac melawan Satria Muda.
Seperti apa prediksi Anda panasnya pertandingan nanti?
Siang Rian, memang di hari terakhir seri 4 IBL musim 2017-2018 ini akan ditutup dengan pertandingan big match.
Antara Satria Muda Pertamina Jakarta melawan Setapak Jakarta.
Karena dua tim ini adalah dua tim kuat asal ibu kota yang memiliki tradisi panjang di basket tanah air.
Dan kalau kita bicara data dan fakta di musim ini.
Setapak Jakarta dan SM ini adalah salah satu dari tiga tim teratas yang memiliki rata-rata.
Perolehan angka tertinggi dengan di atas 80 poin per game.
Dan kalau kita melihat dari selama musim IBL ini berlangsung, 2017-2018 ini berlangsung.
Satria Muda memiliki rekor 8 kali bertanding dan hanya mengalami satu kali kekalahan.
Sementara Setapak Jakarta 7 kali bertanding mengalami 2 kali kekalahan.
Dan uniknya kekalahan dari dua tim ini masih diderita oleh tim yang sama, yaitu dari Pelita Jaya.
Namun kalau kita melihat big match nanti, ini kalau melihat kondisi dari tim.
Sebenarnya Satria Muda memiliki sedikit keuntungan karena di seri 4 ini Satria Muda hanya bermain sekali.
Yaitu di hari pertama saat menang melawan NSA.
Sementara Setapak Jakarta harus bermain full 3 hari penuh di seri 4 kali ini.
Di hari pertama Setapak Jakarta bermain menang melawan Bima Perkasa.
Sementara kemarin Setapak Jakarta harus menghadapi perlawanan dari Siliwangi Bandung.
Dan menurut dari asisten pelatih Setapak Jakarta, Efrinaldo.
Pertandingan game kemarin melawan Siliwangi Bandung ini digunakan oleh mereka.
Untuk mempersiapkan mereka dalam pertandingan melawan Satria Muda nanti sore.
Ini mereka mempersiapkan dengan berlatih pola pola yang akan digunakan saat melawan Satria Muda nanti.
Dan bila kita berbicara mengenai mesa pemain.
Ini dari line up pemain asing yang dimiliki oleh Satria Muda juga menarik.
Karena Satria Muda musim ini kembali diperkuat oleh pemain naturalisasi yang sebelumnya memperkuat CLS.
Yaitu Jamar Andre Johnson.
Dan Satria Muda juga masih memiliki Dior Lohorn.
Yang kalau kita lihat dari sisi statistik.
Lowhorn ini adalah pemimpin dalam kategori persentage di field goal yang mencapai 61%.
Sementara dari Setapak Jakarta memiliki Dominic Williams.
Yang di posisi untuk di keseluruhan.
Dalam posisi assist dan steal ini.
Dan untuk materi pemain lokal juga.
Satria Muda dan Setapak Jakarta ini memiliki materi pemain yang berimbang.
Karena kedua tim ini adalah mayoritas menyumbangkan pemain pemain nasional.
Selama beberapa tahun belakangan, Rian.
Baik, Angga, besok juga akan berlangsung IBL All Star 2018.
Bagaimana menurut Anda seperti apa sebenarnya keseruan yang akan berlangsung pada laga All Star tersebut?
Ya, di selain seri keempat IBL yang akan ditutup dengan pertandingan big match.
Antara Satria Muda versus Stapac Jakarta.
Hari Minggu juga nanti para penggemar dan pencinta bola basket tanah air.
Akan dihibur dengan pertandingan All Star Game.
Telah terpilih 20 pemain.
Masing-masing 10 pemain dari divisi putih.
Dan 10 pemain dari divisi merah untuk bermain di All Star Game.
Dan sesuai dengan mungkin mengadopsi dari pertandingan di NBA All Star.
Pemain inti atau starting five dari masing masing divisi ini adalah.
Merupakan hasil pilihan dari penggemar bola basket di tanah air.
Yang votingnya ini dilakukan melalui sosial media.
Dan selain nanti ada All Star Game.
Para penggemar dan pencinta bola basket tanah air juga akan dihibur oleh beberapa kontes.
Dan juga ada 3 point contest.
Dan juga ada skill challenge.
Dan menariknya di skill challenge ini juga akan melibatkan.
Beberapa pemain-pemain basket legenda tanah air.
Seperti mungkin kalau penggemar basket tahun 90-an.
Pasti sudah mengenal nama-nama seperti Ali Budimansyah,
Ataupun Wahyu Widayat Jati.
Ini mereka akan bermain.
Dengan digabung dengan pemain pemain IBL saat ini.
Untuk menghibur dan memberikan mungkin tontonan yang berbeda.
Apabila di seri.
Seri reguler sebelumnya mereka bermain dengan penuh tensi.
Ini di All Star Game nanti mungkin para pemain yang tampilnya agak sedikit.
Dapat bermain sedikit lepas.
Memberikan hiburan bagi penggemar dan pecinta basket.
Yang nanti akan datang ke Britama Arena di Kelapa Gading, Jakarta, Rian.
Baik, Erlangga Wisnuaji, tentunya pertandingan ini akan sangat dinantikan oleh para pecinta bola basket.
Erlangga Wisnuaji, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.